Dan untuk mengetahui update terkini dari proses pencarian jamaah haji asal Indonesia yang hilang di Tanah Suci,
Kita akan membahasnya bersama Kolonel Laut Harun Ar-Rasyid, Kepala Bidang Perlindungan Jamaah Haji PPIH Arab Saudi.
Assalamualaikum Pak Harun, terima kasih atas waktunya sore hari ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Harun, kami ingin mengkonfirmasi berdasarkan catatan dari PPIH Arab Saudi, ada berapa jamaah haji asal Indonesia yang hilang?
Dari catatan yang masuk kurang lebih ada 10 orang ya.
Berdasarkan info dari masing-masing ketua kloter, setelah kita lakukan pencarian sejak berita itu kami terima.
Ada yang sudah kami temukan ketika ditemukan dalam keadaan masih sehat walafiat ya.
Kita jemput di suatu tempat yang ada informasi tersebut.
Ada juga yang kami temukan di.
Namun dari sekian jumlah yang dilaporkan ke kami, sampai saat ini yang belum ada titik terang.
Sebagaimana yang sudah diinformasikan selama ini, ada 3 orang lagi jamaah yang masih kita konsentrasikan pencarian terus.
Baik itu kita kembali sisir Arafah, Muzdalifah, serta Mina yang dilaporkan atas nama Bapak Niron Sinar Suna.
Yang dikabarkan di tanggal 11 Zulhijjah beliau berpisah dari rombongannya, lalu sejak saat itulah tidak kembali ke rombongannya.
Dan ini sudah menjadi konsentrasi kami untuk melakukan pencarian.
Dan sampai saat ini beliau belum ada titik temu yang atau titik terang yang bisa memberikan informasi kepada kami.
Selaku petugas di lapangan yang dalam proses pencarian masih terus berlangsung.
Jadi masih ada tiga, Mbak.
Yang tadi dijelaskan Bapak Niron dari Embarkasi Surabaya 65, kemudian juga ada dari PLM 20 yaitu Bapak Idun Rahim.
Dan yang ketiga dari KJT 10, yaitu Bapak Suharja Ardi. Demikian, Mbak.
Pak Harun, dari tiga orang yang masih dicari saat ini oleh PPIH Arab Saudi, mungkin Anda bisa gambarkan kepada kami sedikit garis besarnya.
Bagaimana kronologisnya ketika mereka hilang di Arab Saudi?
Ya, pertama, dari laporan yang masuk kepada kami atas nama Bapak Idun Rohim yang merupakan dari embarkasi Palembang.
Setelah kami dalami, kami cross check kepada ketua kloter dan juga para pembimbing ibadah di kloter itu.
Yang bersangkutan itu tetap masih ketika tanggal 9 Julhijjah masih ikut prosesi wuku.
Kemudian setelah selesai wukuf kira-kira pukul 13.30.
Yang bersangkutan pamit ke toilet kalau tidak salah kami dengar.
Setelah itulah tidak kembali lagi ke tenda dan dilakukan pencarian termasuk dilaporkan kepada pihak PPIH termasuk kami.
Kita sudah melakukan pencarian sejak itu dan bahkan sampai hari ini kami juga baru kembali dari Rumah Sakit Anur.
Mengecek jamaah yang berada di rumah sakit baik di dalam ICU maupun perawatan.
Serta di kamar-kamar jenazah.
Kami juga tidak luput untuk kami sweeping dan kami lakukan pencarian berkoordinasi dengan Maskul atau para penanggung jawab di kamar jenazah tersebut.
Demikian Mbak upaya yang kami lakukan.
Baik, lalu kemudian bagaimana dengan kondisi kesehatan dari para jamaah yang hilang?
Apakah betul mereka menderita demensia?
Informasi yang kami terima seperti itu, dari ketiga jamaah yang dinyatakan belum ditemukan sampai saat.
Demensia dan ada gejala demensia.
Karena ada beberapa orang yang memang sebelum dinyatakan belum ketemu saat ini.
Sebelumnya pun pernah dikabarkan pernah menghilang juga tapi diketemukan.
Yang kedua, dari usia, masing-masing dari ketiga jamaah tersebut ada yang usianya 87 tahun.
Kemudian 77 tahun, dan yang terakhir 71 tahun.
Jadi sudah di atas rata-rata 70 yang dinyatakan belum ketemu saat ini.
Kami mohon doanya upaya dengan tim yang
Sedang berlangsung ini masih berupaya.
Kami perluas juga area pencarian bukan hanya di rumah sakit rumah sakit pemerintah Arab Saudi.
Tapi juga di rumah sakit rumah sakit swasta yang ada di Mekah.
Bahkan kami sudah perluas pencarian ini sampai ke kota Taif dan juga sampai ke Jeddah.
Nah, mudah-mudahan dalam waktu dekat ada informasi yang bisa memberikan titik terang buat kami semua.
Mohon doanya dari seluruh rakyat Indonesia, Mbak.
Pasti akan kita selalu doakan Pak Harun.
Dan kemudian kami juga ingin mengkonfirmasi apakah ada usaha yang dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Untuk berkoordinasi maupun bekerja sama dengan pemerintah Arab Saudi dalam proses pencarian ini?
Betul, Mbak, upaya itu telah kita lakukan.
Bahkan kemarin kami juga berkoordinasi dengan polisi wilayah Mekah.
Bidang forensik juga kami sudah datangi.
Bahkan kami dengan pimpinan di sini sudah melayangkan surat kehilangan kepada.
Otorita pihak keamanan atau kepolisian yang berada di wilayah Saudi Arabia.
Itu, Pak, apa namanya, update terkini yang kami lakukan di Arab Saudi.
Pak Harun, memang proses pencarian ini masih terus digencarkan.
Namun apakah ada limitasi waktu proses pencarian ini?
Atau ini akan terus dilakukan pencarian hingga batas yang tidak ditentukan?
Selama kita masih berada di sini, bahkan sampai target kami.
Ketemu jamaah tersebut. Jadi kami
Tidak menentukan kapan berakhir.
Kami targetkan sampai ketemu.
Dan mudah-mudahan upaya maksimal.
Kami lakukan. Karena ini merupakan
Tanggung jawab kami selaku PPIH.
Yang berada di Arab Saudi. Begitu juga di kantor-kantor.
Perwakilan Indonesia yang berada di Arab Saudi.
Melakukan proses seperti yang kami lakukan.
Pak Harun, apakah ada keterangan
Yang dihimpun dari jemaah yang berada.
Dengan satu kloter dengan.
Jamaah yang hilang ini atau mungkin.
Dari para PPIH.
Yang juga satu kloter dengan.
Jamaah yang hilang ini, apakah Anda
Juga menghimpun keterangan dari mereka.
Dan apa yang mereka katakan?
Kami menghimpun semua dari.
Mulai ketua kloter.
Kemudian juga dari.
Tentunya juga dari pihak.
Kesehatan kita PPIH, kami berkoordinasi.
Secara intens juga.
Dengan keluarga yang ada di tanah air, Mbak.
Barangkali ada pesan-pesan.
Dan keluarga yang perlu.
Menjadi pedoman kami untuk melakukan.
Pencarian itu pun kami lakukan.
Karena demi memberikan.
Kenyamanan, juga memberikan apa namanya.
Informasi-informasi yang aktual.
Kepada pihak keluarga di tanah air.
Mungkin terakhir Pak Harun.
Terkait dengan hal ini tadi Anda juga telah menyinggung.
Tentang keluarga, seperti apa?
Komunikasi yang telah terbangun dengan
Pihak PPIH dengan para keluarga.
Jemaah yang saat ini masih dalam
Ada keluarga yang di.
Indonesia kami melakukan.
Komunikasi melalui media sosial.
Berharap penuh kepada kita.
Dan memberikan dukungan moral.
Untuk kami terus melakukan.
Pencarian dan berharap sepenuhnya.
Kepada Allah tentunya agar orang.
Tuanya agar bisa segera diketemukan.
Demikian juga bagi
Dinyatakan belum ketemu karena ada.
Istrinya di sini, kita pun melakukan.
Komunikasi dengan istrinya.
Dan mohon doa restunya serta.
Terkait tentang beliau agar.
Memudahkan kita untuk bisa melakukan proses pencarian.
Pak Harun, kita juga pastinya segenap dan seluruh
Masyarakat Indonesia mendoakan bersama-sama.
Yang hilang di Arab Saudi ini.
Segera bisa ditemukan dengan kondisi.
Yang sehat dan juga selamat.
Tanpa kekurangan apa pun. Amin.
Terima kasih banyak atas waktunya.
Bapak Kolonel Laut Harun Arashid.
Kepala Bidang Perlindungan.
Atas waktunya. Selamat sore.
Dan salam sehat selalu.
Selamat sore, terima kasih.